Tim hukum TPN Ganjar Mahfud Maqdir Ismail membalas pernyataan ahli Prabowo Gibran Abdul Khair Ramadan.
Soal keadilan harus ditempatkan sesuai tempatnya.
Jika memang adil harus sesuai tempatnya, Maqdir tanya.
Apakah Gibran lebih pantas dari Yusril Ihza Mahendra yang dinilai punya lebih banyak pengalaman dibanding Gibran?
Dalam pandangan Islam, keadilan itu adalah menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya.
Dengan demikian harus tepat, harus patut, harus sesuai penempatan dengan tempat tersebut.
Tegasnya, selain hasil perhitungan suara adalah bukan menjadi komposisi Mahkamah Konstitusi.
Ketika seseorang yang mempunyai kekuasaan.
Mau menempatkan anaknya dalam posisi tertentu karena dia sudah tidak berhasil.
Untuk meraih atau memperpanjang kekuasaan itu.
Apakah menurut saudara ahli tindakan seperti ini?
Yang mengubah undang-undang.
Melalui satu putusan yang cacat secara hukum.
Dan secara logis juga tidak tepat.
Ini masih kita bisa katakan merupakan satu tindakan untuk mendapatkan keadilan.
Saudara, kuasa hukum 8 terpidana kasus pembunuhan Vina dan Eki yakin kliennya bukanlah pelaku pembunuhan.
Demi keadilan bagi terpidana, kuasa hukum sudah pernah melaporkan kejanggalan kasus ini ke Propam Polda Jawa Barat, Komnas HAM, dan Komisi Yudisial, namun tidak membuahkan hasil.
Atas dasar itu, Titin pun berjuang mencari keadilan bagi dua kliennya.
Ia menegaskan dirinya sudah melaporkan kasus ini ke Propam Polda Jawa Barat, Komnas HAM, dan juga Komisi Yudisial. Namun tidak berbuah hasil.
Dengan bukti-bukti apa? Saya sudah melaporkan ke Propam Polda Jabar di tahun 2016 tanggal 7 September.
Ini sudah kita laporkan. Kemudian juga pada saat perjalanannya kita sudah melaporkan ke Komnas HAM, ini tanda terima dari Komnas HAM RI pada tanggal 13 September 2016.
Juga kita sudah meminta ke Komisi Yudisial untuk.
Melihat hasil persidangan itu seperti apa.
Sebenarnya kita sudah melakukan upaya sejak awal, jauh sebelum, bahkan jauh sebelum putusan turun.
Tetapi sama sekali tidak ada hasil.
Dan saudara, informasi terkini kita tanyakan langsung ke jurnalis Kompas TV Muhammad Syahri Romdon di Cirebon, Jawa Barat.
Arai tim kuasa hukum terpidana kasus pembunuhan Vina dan Eki ini mengungkap sederet kejanggalan dalam kasus ini.
Lalu apa langkah yang akan ditempuh kuasa hukum terpidana demi keadilan para kliennya?
Jihan di studio dan juga saudara, sebelum saya menyampaikan hasil wawancara kami dengan pihak kuasa hukum sebelumnya.
Kami sudah berupaya untuk mengkonfirmasi terkait adanya kemunculan fakta baru kepada pihak kepolisian.
Kombes Surawan untuk meminta penjelasan terkait penanganan yang paling terbarukan pada sejak malam tadi sampai hari ini.
Tapi kami masih belum mendapatkan balasan dari chat kami kepada Kombes Surawan.
Dan tentunya kami masih menunggu bagaimana proses penanganan seterusnya dan juga pengejaran terhadap tiga buron tersebut.
Dan seperti yang Anda tanyakan Jihan, bahwa sampai saat ini para kuasa hukum terpidana.
Lengkapnya ada 8 orang, 7 orang masih menjalani masa hukuman.
Satu sudah dinyatakan bebas yang masih di bawah umur.
Kami mendapatkan fakta dan penjelasan dari Ibu Titin yang menyampaikan selaku kuasa hukum dari Saka Tatal dan juga Sudirman.
Dia membuka dan menunjukkan kepada kami berkas yang cukup lengkap dan juga sangat banyak.
Yang berisi beberapa fakta-fakta yang sangat berbeda sekali dan kontradiktif.
Dengan apa yang disampaikan pada saat sidang tuntutan.
Dan termasuk bagaimana kuasa hukum tersebut menceritakan proses jalannya persidangan yang menurut mereka itu sangat tertutup dan penuh intimidasi dari pihak-pihak tertentu.
Dan kemudian Titin, kuasa hukum dari Saka Tatal dan juga Sudirman, menyampaikan secara gamblang.
Bunyi hasil otopsi dari Rumah Sakit Bayangkara pada saat itu.
Bahkan sebelumnya juga dicocokkan dengan hasil visum et repertum dari Rumah Sakit Gunung Jati.
Yang dilakukan sesaat setelah korban atau pasien itu ditemukan tergeletak di Jalan Raya Talun.
Kemudian dibawa ke Rumah Sakit Gunung Jati dan langsung dilakukan otopsi dan juga dilakukan visum.
Dari dua instansi ini, baik dari rumah sakit
Gunung Jati maupun Rumah Sakit Bayangkara.
Keduanya berbunyi bahwa ada luka robek dan luka memar di beberapa bagian.
Utamanya sekitar kepala dan juga dahi, yang ini mengakibatkan meninggal dunia.
Dan perlu di-emphasize, ditekankan menurut kuasa hukum tadi.
Bu Titin, bahwa tidak ada tanda-tanda luka tusuk yang terdapat di tubuh Eki pada saat itu.
Nah, ini sangat berbeda sekali.
Dengan pada saat proses mereka menjalani proses persidangan yang digelar di pengadilan Kota Cirebon.
Yang pada saat itu jaksa penuntut membunyikan kalimat bahwa Eki mengalami luka di beberapa bagian tubuh.